Kita beralih ke informasi lainnya.
Bertahun-tahun tak bisa menempati stand di gedung Pasar Turi Baru.
Puluhan pedagang Rabu siang menemui Ketua Pengurus Nahdlatul Ulama Jawa Timur.
Mereka meminta agar NU mencari jalan keluar atas konflik yang terjadi selama ini.
Puluhan pedagang Pasar Turi yang menempati tempat penampungan sementara.
Rabu siang mendatangi gedung PWNU Jawa Timur.
Mereka datang untuk mengadu ke Ketua PWNU Jatim.
Kiai Haji Hasan Mutawakil Alallah atas nasib mereka.
Mereka merasa dizolimi karena sejak tahun 2013 telah melakukan pembayaran.
Untuk penempatan stand di gedung Pasar Turi Baru.
Namun hingga kini mereka tak bisa masuk dan masih menempati stand.
Di tempat penampungan sementara di luar gedung.
Maka kami mengadu bagaimana Pasar Turi ini.
Karena pada agama satu ini didolimi yang betul-betul didolimi.
Para pedagang lama yang menjadi korban kebakaran Pasar Turi ini menemukan adanya dugaan penyelewengan.
Mulai dari bentuk bangunan yang tidak sesuai spesifikasi.
Hingga pajak stand pedagang yang tidak disetorkan kepada negara.
Menanggapi keluhan para pedagang.
PWNU Jatim menyerukan kepada pemerintah dan aparat penegak hukum untuk bekerja secara profesional.
Pengurus Wilayah Nahdlatul Ulama akan berupaya untuk
Mendampingi masyarakat Pasar Turi ini.
Dan juga memberi dukungan moral di samping mediasi dan advokasi.
Sehingga mereka mendapat hak-haknya.
Para pedagang berharap dengan dukungan moral dan pendampingan dari PWNU Jatim.
Permasalahan yang mereka alami dapat segera terselesaikan.